Kita kembali dalam CNN Indonesia Newscast malam ini.
Sorotan publik dan media nasional pekan ini juga tertuju pada beberapa isu besar.
Salah satunya menyeret sebuah organisasi agama yaitu Majelis Ulama Indonesia atau MUI.
Ini bermula dari penangkapan seorang tokoh agama sekaligus Ketua Umum Partai Dakwah Rakyat Indonesia.
Yang diduga terkait kasus terorisme.
Dan tidak hanya itu, polisi juga mengamankan anggota Komisi Fatwa MUI dengan dugaan kasus yang sama.
Nah, puncaknya ini di media sosial, ini masa ini juga gencar disuarakan untuk membubarkan organisasi Majelis Ulama Indonesia ini.
Nah, kita lanjutkan dialog kita masih bersama Mas Revo dan juga Bang Irfan.
Kita masih bersama Bang Irfan dan Mas Revo.
Saya ke Bang Irfan kalau gitu.
Bang, situasi hari ini isu-isu yang berbau agama seperti ini masih diasosiasikan ke dalam ranah politik oleh publik begitu ya.
Bagaimana framing yang sebenarnya atau sudut pandang yang pas begitu untuk dimunculkan ke masyarakat tentang isu isu sensitif ini, Bang?
Ya, Fer, ini memang harus di handle atau dikelola dengan penuh kehati-hatian.
Karena menyangkut agama ya.
Menyangkut nama agama lah.
Paling nggak menurut saya bukan agama secara ideologisnya, tapi paling nggak nama sebuah agama itu Islam lah sebutlah.
Penangkapan Farid Okbah ini memang menjadi polemik yang melebar ke mana-mana jadinya.
Kemudian ada muncul tagar bubarkan MUI dan seterusnya.
Nah, ini tidak bisa dilepaskan dari residu politik yang membuat pertarungan di darat, maksudnya di ranah sosial kehidupan sehari-hari maupun di lingkungan sosial media itu terus terjadi berkepanjangan ini residu politik ini.
Nah, itu impact-nya kemudian ya begitu ada satu isu yang.
Terus kemudian bisa digiring atau diolah, digocek lah kalau bahasa sepak bolanya ke mana-mana.
Nah, memang ini perlu komunikasi yang baik, perlu kehati-hatian supaya tidak kemudian menimbulkan gesekan-gesekan yang lebih serius di antara masyarakat, terutama ya kelompok-kelompok keagamaan.
Karena kalau salah menghandle itu kemudian kan muncul.
Jadi kecurigaan yang misalkan ini bisa dari dua sisi.
Kecurigaan satu, MUI sudah disusupi oleh jaringan teroris misalkan, sehingga harus dibubarkan.
Itu kan satu bisa menjadi seperti itu pandangannya.
Atau ya sebaliknya gitu ya, bahwa jaringan teroris ini sudah bergerak liar ke mana-mana, tapi pemerintah kemudian kecolongan.
Itu bisa menjadi satu perspektif yang lain.
Kemudian ada juga perspektif alternatif yang kemudian.
Melihat bahwa ini pemerintah lagi mau ngacak-ngacak MUI melalui isu penangkapan Farid Obbah.
Ini kan harus dikelola dan dikelirkan dengan baik.
Sebenarnya apa sih anunya, apa namanya, tujuannya.
Kemudian kalau sebutlah misalkan itu related sama aktivitas terorisme ya mending dipetakan aja secara jelas, secara clear gitu ya.
Bahwa ini yang bersangkutan misalkan.
Terlibat pada pengumpulan dana atau terlibat pada pembinaan atau sisi mana kira-kira keterlibatan itu terjadi.
Sehingga tidak kemudian menimbulkan spekulasi spekulasi yang bergerak liar di masyarakat yang ujung ujungnya jadi malah perdebatan yang tidak relevan pada inti persoalan.
Oke, Mas Revo, bagaimana sih sebenarnya kita bisa mengelola isu ini agar tidak liar seperti yang Bang Irfan katakan, tidak ke mana-mana begitu?
Sepakat dengan yang disampaikan oleh Mas Irfan ya, bahwa isu ini kan harus dikelola dengan sangat hati-hati.
Karena sekarang kan isunya sudah berputar ke mana mana gitu ya.
Pertama misalnya isu tentang kekhawatiran sel sel terorisme ini.
Bermutasi ke partai politik misalnya, itu juga salah satu isu yang sekarang sedang mengemuka.
Kemudian bagaimana yang ini kan juga menjadi kekhawatiran kalau misalkan ternyata benar.
Artinya kan cukup membuat kita semua khawatir ya.
Memang benar sel sel teroris itu kemudian bermutasi menjadi partai politik.
Tapi kan isu ini juga sudah dibantah oleh internal dari Partai Dakwah Rakyat Indonesia PDRI gitu.
Kemudian isu lain bagaimana yang tadi disampaikan Mas Irfan, MUI disusupi.
Sehingga muncul tagar tagar bubarkan MUI dan sebagainya.
Saya pikir ini juga terlalu sudah semakin jauh gitu.
Dan yang ketiga mungkin ini akan sangat terkait dengan kehidupan masyarakat bawah dan masyarakat umum gitu.
Bagaimana kemudian masyarakat akan mempunyai rasa.
Skeptis atau ketidakpercayaan kepada lembaga-lembaga amil zakat dan amil sodakoh gitu ya.
Karena khawatir kalau misalkan kita menaruh duit kita ke kotak-kotak amal, kemudian diselewengkan ke dalam kegiatan-kegiatan terorisme.
Hal hal seperti ini kan artinya publik juga.
Karena publik biasanya kan kalau misalkan untuk urusan akhirat gitu.
Akan mudah untuk memasukkan uang gitu ke dalam kotak kotak amal yang ada di.
Masjid maupun sampai di minimarket minimarket.
Biasanya kan di depan minimarket itu juga ada kotak-kotak amal gitu ya, Fer.
Nah, ini kan ini isu-isu seperti ini harus dikelola dengan baik dan harus segera di clear kan.
Segera mungkin gitu.
Tentu harus melalui mekanisme hukum.
Karena tuduhan terorisme itu bukan tuduhan yang ringan dan bukan tuduhan yang sederhana gitu.
Kalau memang benar maka.
Kalau memang tudingan dan dugaan tersebut benar, maka yang bersangkutan tentu harus mempertanggungjawabkan di depan hukum.
Tapi kalaupun ternyata tidak benar, maka klarifikasi juga harus segera dilakukan.
Kita semua tentu harus mempercayai mekanisme hukum yang berlaku ya.
Dan kita berharap mekanisme hukum itu bisa berjalan dengan baik sehingga bisa menampilkan semuanya dengan clear gitu.
Apakah memang benar?
Anggota Komisi Fatwa MUI ini terlibat dalam sel terorisme dan ketua dari partai politik yang baru didirikan ini juga terlibat dalam gerakan terorisme.
Nah, ini kan saya pikir setelah masa penyidikan kemudian pasti akan masuk dalam masa persidangan.
Kalau memang penyidikan, apakah memang bukti buktinya cukup kuat sehingga bisa masuk persidangan dan kemudian persidangan yang nantinya akan membuka semuanya.
Kalau kemudian tudingan dan dugaan soal sel sel terorisme ini sudah berkamuflase ke lembaga keagamaan begitu ya Mas Revo ya.
Termasuk juga yang terasosiasi ke partai politik tertentu begitu.
Ini pekerjaan rumah ini akan semakin berat begitu ya Mas ya untuk bisa menuntas terorisme di Indonesia?
Iya, akar terorisme kan di Indonesia.
Sepanjang sejarah republik ini kan selalu muncul ya Fer ya.
Terorisme akar-akar yang paling yang harus dicari sebenarnya apa sebenarnya apa yang menyebabkan terorisme ini muncul.
Apakah ada kekecewaan terhadap pemerintah, apakah ada apa namanya pemerintah terlalu jauh dari masyarakat, ada ketidakadilan, ketimpangan sosial dan sebagainya sebagainya.
Kemarin kan juga Menhan, Menteri Pertahanan juga menyampaikan ya ketika berbicara di sebuah event internasional juga salah satu dari akar terorisme itu kan adanya ketimpangan sosial dan sebagainya gitu.
Pemerintah yang berjarak dan itu akan memunculkan.
Nah, saya pikir berarti kalau ketika Menteri Pertahanan sudah menyampaikan, artinya kan persoalan persoalan sebenarnya sudah bisa dipetakan.
Kalau misalkan apakah terorisme itu bisa dihilangkan secara sampai ke titik terendah gitu ya.
Kita kok dalam sejarah republik ini dari presiden pertama sampai sekarang juga gerakan terorisme itu selalu teridentifikasi gitu ya.
Maka PR-nya ini PR lama sebenarnya.
Kalau misalkan ini PR lama dan pangkal persoalannya sudah teridentifikasi, nah kita sih berharap itu dulu yang harus diselesaikan.
Nah, kalau misalkan sampai berkamuflase ke organisasi organisasi sosial, politik, apalagi keagamaan, maka ini juga menjadi salah satu warning ya.
Ini early warning lah gitu ya.
Warning kepada organisasi-organisasi keagamaan, apalagi organisasi keagamaannya selevel seperti Majelis Ulama Indonesia yang sudah punya sejarah panjang juga di tanah air ini untuk bisa apa ya, setidak-tidaknya bagaimana kemudian melakukan.
Atau menangkal virus terorisme ini masuk gitu.
Dalam organisasi ini seharusnya menjadi warning yang serius ya.
Walaupun MUI sudah menyatakan bahwa ini persoalan individu, tidak ada sangkut pautnya dengan MUI dan kita percaya akan hal itu.
Tapi ini kita berharap tidak dipandang sebelah mata atau dianggap ringan.
Karena kita tentu tidak berharap ya sel sel terorisme itu bisa masuk.
Atau doktrin terorisme itu bisa masuk ke dalam individu individu yang kemudian duduk dalam lembaga lembaga strategis seperti MUI.
Oke, saya ke Bang Irfan kalau gitu.
Bang Irfan, kalau sudah ada kasus seperti ini ya, melibatkan tokoh agama, lembaga keagamaan, narasinya pasti pelanggaran HAM, kriminalisasi begitu.
Menjaga narasi narasi ini supaya tidak selalu begitu dan berulang.
Ya, ada dua hal sih yang harus dipegang ya.
Satu, ini dari sisi niat nih.
Harus benar-benar dibuktikan bahwa aparat keamanan atau pemerintah secara kelembagaan, secara lebih menyeluruh.
Itu punya niat yang tulus untuk melindungi masyarakat dari kemungkinan serangan serangan terorisme.

Jangan sampai terselip.
Sedikit pun niat untuk mendiskreditkan atau memojokkan salah satu kelompok atau salah satu agama.
Jangan sampai niat itu ada.
Tapi benar-benar harus didasarkan pada niat yang tulus dan serius.
Ini kami laksanakan atau petugas keamanan itu menjalankan.
Ini memang murni untuk menjadi bagian dari kewajiban melindungi hak keamanan yang harus dinikmati oleh masyarakat Indonesia secara keseluruhan.
Kemudian yang kedua.
Itu semuanya harus dilandaskan pada tata aturan hukum.
Jadi semua pihak juga harus menahan diri untuk tidak kemudian buru-buru berkomentar yang sifatnya menyimpulkan.
Apalagi sifatnya sudah menuduh-nuduh gitu ya.
Itu kan dampaknya akhirnya bisa menjadi malah memperkeruh keadaan.
Tapi laksanakan proses demi prosesnya itu memang berdasarkan tahapan-tahapan.
Yang diatur sesuai.

Sehingga supremasi hukum itu benar-benar terjadi, bukan hanya menjadi jargon bahwa ini adalah penegakan hukum yang harus kita jalankan.
Jangan sampai hanya menjadi jargon seperti itu.
Nah, rasanya kalau dua hal ini dipatuhi atau dijalankan dengan baik,
Itu narasi-narasi yang liar tadi itu juga otomatis akan tersaring ya, akan terfilter.
Tidak akan kemudian itu bisa menjadi isu utama atau yang menjadi bahan perbincangan oleh masyarakat.
Apalagi kalau semua pihak kemudian punya kesadaran untuk menahan diri.
Tidak terburu buru menyimpulkan, tidak terburu buru menuduh nuduh.
Karena tadi ini isu yang menyangkut nama sebuah agama.
Sensitif sekali kalau kita kemudian jatuh pada prejudice, jatuh pada apa namanya sinisme gitu ya.
Itu dampaknya bisa.
Menurut saya bisa sangat berat gitu loh.
Sehingga niat yang tulus dan memastikan semua prosesnya berjalan atas dasar penegakan hukum yang fair.
Itu adalah kunci yang harus dipegang.
Supaya ini tidak kemudian menimbulkan dampak dampak yang tidak kita inginkan.
Kontrol sosial di tengah masyarakat sudah jalan belum, Bang Irfan, Anda lihat?
Ya, kita tahu sendirilah kalau bicara sosial itu kan juga spektrumnya.
Nggak satu ya, bahwa masyarakat itu, society kita itu suaranya hanya A.
Saya pikir juga suaranya antara A sampai Z ada semuanya.
Sehingga apa yang terjadi di masyarakat itu sebenarnya juga menjadi bagian yang penting untuk didengarkan.
Penting juga untuk dipetakan.
Kalau mendengarkan mentah-mentah begitu saja, menurut saya juga tidak bijaksana.
Atau menolak semuanya yang datang dari masyarakat itu juga tidak bijaksana.
Ya dipilah-pilah lah. Ini mana masyarakat yang bersuara atas dasar kejernihan.
Mana juga kelompok masyarakat yang bersuara atas dasar kepentingan individu atau kelompoknya.
Yang ingin misalkan ya menjatuhkan atau ingin menyerang kelompok yang lain.
Nah, itu kan harus dipetakan satu sama lain.
Kejernihan itu yang harus menjadi kata kuncinya menurut saya.
Mas Revo, yang terbaru ini salah satu kontrol untuk menangkal pemberitaan-pemberitaan.
Ataupun juga tudingan tudingan terhadap seseorang, tokoh agama kah, tokoh publik kah?
Ada dibentuknya cyber army, Mas. Ini.
Apakah ini sudah bisa dikatakan sebagai salah satu kontrol untuk mengimbangi pemberitaan pemberitaan yang tidak benar?
Atau hoax terhadap kelompok tertentu atau perorangan.
Sebenarnya?
Iya, di satu sisi memang cyber army ini, keberadaan cyber army ini tentu diperlukan ya, Fer.
Mengingat kejahatan-kejahatan di area wilayah cyber ini juga semakin beragam pada saat ini ya.
Kejahatan-kejahatan terkait dengan transaksi elektronik misalnya, sampai kemudian pada apa ya.
Diseminasi dari informasi palsu.
Misinformasi dan disinformasi itu juga semakin tinggi.
Maka keadaan pasukan apa namanya cyber army secara legal ini ya kan maksudnya dari pemerintah itu.
Memang diperlukan supaya tata kelolanya menjadi baik.
Tapi di sisi lain tentu kita semua tentu berharap bahwa masyarakat ini juga publik ini kan juga memiliki ranah ranah privasi yang juga harus dihormati oleh cyber army ini gitu ya.
Jadi oleh pasukan cyber army. Nah,
Yang sebenarnya kalau dalam konteks cyber army ini kan ada yang.
Ada pasukan, ada polisi cyber, dan kemudian ada memang cyber-cyber kelompok-kelompok yang dikelola oleh seseorang untuk melakukan.
Berafiliasi begitu ya Mas dalam kelompok kelompok tertentu atau pihak tertentu begitu ya?
Untuk mensosialisasikan agenda gitu kan.
Nah, ini yang harus kita waspadai.
Sebenarnya persoalannya tentu kita berharap literasi terkait dengan dunia maya, dunia digital ini harus terus digalakkan oleh kita semua.
Baik oleh pemerintah maupun organisasi organisasi sipil yang peduli dengan literasi.
Sehingga kalaupun misalkan ada kelompok kelompok yang bergerak untuk mensosialisasikan agenda agenda tertentu yang.
yang ini tidak diterapkan
Ini tidak ditelan secara mentah-mentah gitu.
Publik pengguna pengguna dunia maya ini cukup cerdas untuk bisa memilah informasi informasi yang masuk. Gitu.
Nah, tapi memang keberadaan dari tata tertib dunia maya ini tetap kita perlukan gitu ya, Fer.
Sehingga kita berharap undang undang yang mengatur ini, yang mengatur tentang undang undang di ranah digital ini bisa semakin mapan lah gitu.
Ya, semakin mapan sehingga bisa melindungi kita sebagai warga negara pengguna media sosial.
Kemudian pengguna pengguna teknologi digital itu bisa terlindungi dengan baik.
Jangan sampai kita kemudian hak hak kita di dunia digital, termasuk juga semua urusan-urusan kita yang ada di digital itu.
Tata kelolanya menjadi berantakan.
Oke, kalau kemudian cyber army yang dibentuk oleh kelompok tertentu dan terafiliasi dengan pihak tertentu ini.
Mas? Apakah ini bisa diterima oleh masyarakat?
Kalau memang cyber army itu memang pekerjaannya untuk membangun konteks yang salah dalam konteks yang salah ya.
Atau setidaknya dia membangun hoax dan kemudian membangun campaign campaign yang sekiranya apa namanya.
Sekiranya membahayakan kehidupan bernegara, itu harus ada yang melakukan proses proses penertiban.
Tentu landasan yang dalam melakukan penertiban tentu harus ada dasar hukumnya, kemudian tidak menghalangi kebebasan berekspresi dari seseorang.
Sejauh mana cyber army ini bertindak, apakah dia melanggar hukum, ya itu yang harus menjadi pertimbangan utama.
Sepanjang kalau misalkan dia melakukan pelanggaran pelanggaran hukum di dunia digital, ya tentu kita berharap itu ditertibkan.
Kalau misalkan sudah sampai pada misalnya doxing, kemudian melakukan campaign campaign negatif yang secara sangat sangat berlebihan dan merugikan orang lain.
Maka ada mekanisme hukum tentunya yang kita harapkan bisa diberlakukan.
Terakhir ke Anda menyorot keberadaan cyber army ini seperti apa?
Karena kan identiknya cyber army ini tugasnya melakukan serangan balasan begitu dalam konteks konotatif begitu.
Ya, saya balik lagi tadi lah kepada niatnya ya.
Karena kalau dari namanya kan mestinya Cyber Army itu yang punya adalah pemerintah.
Tugasnya bukan hanya untuk perang opini saja, tapi juga untuk melindungi.
Masyarakat kita dari kejahatan-kejahatan di dunia cyber.
Entah itu pencurian data, entah itu penipuan lah, macam-macam ya.
Nah, itu mestinya Cyber Army ini dibikin untuk itu.
Bukan menjadi alat kekuasaan untuk melanggengkan kekuasaannya misalkan.
Atau bukan menjadi alat kelompok tertentu untuk menjatuhkan lawan politiknya.
Nah, kalau kayak gitu kan menjadi terdistorsi dari apa namanya fungsi cyber army tadi.
Akhirnya kira-kira yang hanya menjadi kayak.
Kayak preman cyber aja jadinya.
Kepentingan saya, saya bikinlah kelompok ini.
Sebenarnya kelompok preman gitu ya.
Untuk memukul dia.
Atau untuk memeras dia.
Atau untuk ya dalam tanda petik untuk berbuat kejahatan lah.
Nah, itu jangan sampai.
Ini niatnya kalau memang ini dibangun untuk berorientasi kepada kepentingan publik.
Saya rasa sih bagus-bagus saja.
Cuman ya tadi bagusnya memang ini dilegalkan.
Jadi pemerintah yang punya, nanti nggak.
Kemudian setiap orang itu dengan latahnya.
Ini kami ada cyber army lah gitu ya.
Entah itu apa Muslim Cyber Army.
Atau yang lain-lain.
Itu kan jadi nggak kemudian acak acakan gitu ya.
Semua orang mengklaim punya cyber army.
Nah, kalau yang sifatnya tadi memang konten untuk istilahnya perang opini.
Atau dalam tanda petik ya untuk dialektika ya.
Ya memang seperti yang Om Revo tadi.
Mesti harus ada koridornya.
Kita dalam kehidupan sehari-hari.
Saja kita ngomong, kita berbahasa, kita menulis.
Itu ada koridornya, ada kaedah-kaedahnya.
Nggak boleh menyebarkan kebencian.
Nggak boleh memfitnah, nggak boleh menyebarkan kebohongan.
Itu kan dalam kehidupan nyata juga seperti itu.
Sehingga dalam dunia cyber pun ini bisa diadopsi sebagai nilai-nilai dasar.
Ketika kita membangun opini atau membangun narasi di dunia cyber.
Tidak kemudian mentang-mentang cyber.
Kita bisa menyembunyikan identitas.
Terus kemudian semena-mena kita bisa ngomong semau-maunya gitu ya.
Tanpa berpikir dampak kerusakan yang ditimbulkannya.
Nah, itu yang mestinya harus ditertibkan secara masif dan lebih serius.
Karena kalau kita lihat gejala dunia cyber hari ini kan kira-kira.
Ya begitulah dunianya ya.
Tanpa ada pertimbangan pertimbangan wisdom yang bagus.
Nah, memang sialnya.
Masyarakat ini mulai lebih banyak hidup dalam dunia mayanya.
Ketimbang hidup dalam dunia nyatanya.
Sehingga apa yang terjadi dalam dunia maya kemudian malah justru.
Menimbulkan impact yang ya sering kali tidak membahagiakan.
Kalau kita lihat dalam dunia nyatanya.
Saya kira begitu, Ferdi. Jadi harus ada jaminan.
Atau harus kita kembalikan lagi kepada niat yang benar.
Bahwa Cyber Army ini dibangun.
Untuk berorientasi pada kepentingan publik.
Bukan menjadi alat politik.
Bukan menjadi alat kekuasaan lah, kira-kira begitu.
Oke, masih ada waktu kemudian untuk mempersiapkan tools yang tepat.
Sebagai kontrol dan pengawasan untuk masyarakat begitu ya.
Agar tidak keluar dari koridor yang sudah sesuai dengan niat tadi.
Yang disampaikan Bang Irfan.
Bang Irfan, terima kasih sudah bergabung dengan kita malam ini.
Mas Revo, terima kasih waktunya untuk CNN Indonesia Newscast.
Kita kembali berjumpa minggu depan.
Terima kasih Mas Revo dan Bang Irfan.